Baru aja Bibi mau beres-beresin.
Ini bukan buat saya, Bi.
Tapi buat Putri.
Kasian dia belum makan.
Makanya saya siapin ini buat Putri.
Baik banget sih.
Mau nyiapin makanan buat Non Putri.
Bibi jadi seneng deh.
Aku kan cuma kasian sama Putri.
Udah, mending Bibi istirahat aja.
Bibi ambilin yang udah kosong aja ya.
Semuanya pasti aman kalau Alex nggak tahu Bu Nawang tinggal di sini.
Alex ngapain telepon aku?
Ngapain sih telepon aku terus?
Tumben Lydia gak diangkat-angkat sama dia.
Kamu lagi sibuk?
Aku telpon gak diangkat-angkat.
Sorry, tadi aku lagi sama Rizky.
Ada perlu apa?
Tadi aku sengaja ngikutin Nawang pulang.
Ternyata dia ke arah Kemang.
Apa jangan-jangan Nawang sekarang tinggal di rumah kamu?
Pasti Bu Nawang gak nyadar.
Kalau Alex ngikutin dia waktu pulang.
Tadi aku sengaja ngikutin Nawang pulang.
Ternyata dia ke arah Kemang.
Apa jangan-jangan Nawang sekarang tinggal di rumah kamu?
Pasti Bu Nawang gak nyadar.
Kalau Alex ngikutin dia waktu pulang.
Buat apa aku nampung Bu Nawang di sini?
Lagian daerah Kemang itu kan luas.
Nawang jelas banget ke arah Kemang Timur.
Itu daerah rumah kamu, kan?
Bu Nawang tapi nggak di sini.
Terserah kamu mau percaya apa enggak.
Lagian kenapa sih kamu pengen tahu banget Bu Nawang pindah ke mana?
Jangan-jangan kamu yang bikin Bu Nawang terusir dari kontrak.

Kok aneh ya?
Apa jangan-jangan dia udah punya rencana untuk Bu Nawang?
Karena tadi siang.
Aku bilang sama dia kalau aku lebih mentingin Rizky daripada apa pun.
Lydia nggak boleh tahu.
Kalau aku yang udah beli rumah kontrakan yang ditempatin Nawang.
Sampai dia dan anaknya diusir dari sana.
Gimana hasil kerja kamu?
Saya sudah cek Atta dan juga Gio, Pak.
Tapi pangeran tidak bersama mereka.
Saya juga sudah datangi tempat di mana mereka biasa ngumpul.
Tetap pangeran tidak ada di sana, Pak.
Kamu udah periksa belum apartemen punya saya?
Ada nggak di sana dia?
Sudah, Pak, di sana kosong, Pak.
Bahkan beberapa hotel yang biasa pangeran datangi.
Saya juga sudah cek dan ternyata tidak ada di sana, Pak.
Ngapain juga sih kamu ngecek ke hotel?
Pangeran tuh gak mungkin nginep di hotel.
Dia kan nggak pegang uang.
Mana mungkin dia check in di sana.
Mendingan kamu periksa kampusnya.
Pasti ada informasi di sana.
Baik, Pak. Saya permisi.
Kenapa dalam keadaan seperti ini?
Aku malah ngerasa kangen banget.
Aku kepikiran sama pangeran.
Apa ya anak itu bisa bertahan hidup di sana?
Sementara aku udah gak kasih fasilitas apa-apa sama dia.
Saya nggak nyangka ternyata kamu bisa nyanyi, Prince.
Masa sih Pak Regar?
Suara kamu tuh bagus banget, Prince.
Saya dengar dari jauh aja bagus.
Begitu dari dekat tambah bagus.

tapi emang dulu saya pernah ngeband sih pak regar
Tapi emang.
Dulu saya pernah ngeband sih, Pak Regar.
Iya, cuman karena bandnya bubar.
Jadi ya nggak lanjut deh.
Sebenarnya kamu itu punya bakat terpendam, Prince.

Kamu bisa menciptakan pundi-pundi melalui suara dan keahlian kamu, Prince.
Maksud Pak Regar?
Maksud saya begini.
Saya kan punya teman.
Teman saya itu punya teman lagi.
nah dari temen saya temennya itu lagi
Dari teman saya temennya itu lagi.
Punya teman pemilik kafe.
Music.
kamu berkompeten untuk ngisi disana
Untuk ngisi di sana.
Dengan begitu kan kamu bisa punya penghasilan.

bisa kamu tabung untuk biaya sehari hari
Bisa kamu tabung untuk biaya sehari-hari.
Bahkan untuk biaya kuliah Prince.
Bener juga sih Pak Regar.
Yaudah deh Pak Regar, saya setuju.

Tapi boleh nggak Pak kalau saya ajak Atta sama Gio?
By the way, berarti kalian
Harus punya manajer nih.

Ya, dinner kita yang spesial itu jadi gagal deh.
Bisa gak sih seharian aja?
Siapa yang bikin lo kesel sih?
Lo udah sendiri kan, gue nyiapin tadi.
Itu udah susah payah, niat banget.
Buat bikin lo seneng, Citra.
Niat sih niat, tapi riset dulu dong tempatnya.
Biar gak kejadian kayak tadi.
Tapi jangan ngambek lagi ya, pacar.
Ntar cantiknya hilang.
Jadi lo mau bilang
Kalau gue tuh jelek.
Enggak lah, pacar gue cantik banget.
Super super cantik. Lihat aja.
Kayak Jisoo, member si Blackpink.
Itu tuh.
Yaudah, mendingan kita makan nasi goreng.
Karena gue udah lapar.